Baik, saat ini sudah ada Ade Lanang Biantara, warga Indonesia di Serbia yang sudah standby di ujung saluran Skype. Langsung.
Ini di sebelahnya ada Puspita juga.
Ayo, ini Ade sama Puspita mungkin sudah perjalanan sudah mendekati Lebaran ini. Ya.
Bagaimana puasa di sana? Suka dukanya seperti apa?
Kita di Indonesia karena ini adalah pertama kali puasa kita di luar.
Indonesia. Pertama adalah adanya perbedaan.
Waktu. Di sini kita berpuasa sekitar 18 jam, ya 18 jam. Dan karena puasa kita di sini jauh dari keluarga, berbeda juga makanannya, jadi kita harus beradaptasi dengan lingkungan di sini juga. Ya, salah satu juga terkait dengan makanannya, kita memang harus menyesuaikan dengan makanan-makanan yang sudah ada di sini. Lain dengan di Indonesia, juga di Indonesia kita bisa menemukan berbagai macam makanan halal, namun di sini kita harus benar-benar memilih mana makanan yang halal, mana yang tidak. Gitu. Baik, tapi solusinya berarti mungkin lebih memilih masak sendiri ya untuk makanan-makanan ini. Lantas selama bulan Ramadan ini apakah ada masak bergiliran gitu mungkin? Nah, ini mungkin yang perempuan nih ya, yang dilakukan.
Puspita pernah masak makanan Indonesia apa di sana? Iya, biasanya karena kita mahasiswa di sini, kita dapat makanan juga dari dorm.
Tapi terkadang kita juga karena rindu dengan makanan Indonesia, kita suka masak juga bersama.
Terus juga kita suka mendapatkan undangan dari kedutaan besar Indonesia yang ada di Serbia.
Karena kita juga ada rutin setiap hari Jumat ya buka bersama di KBRI.
Selain itu juga dari warga Indonesia, kebetulan di sini ada salah satu warga Indonesia yang membuka sebuah restoran khas Indonesia.
Dan di situ kita diajak untuk setiap minggunya kita bersama-sama dengan beliau untuk memasak makanan Indonesia dan berbuka bersama beliau.
Wah, makan gratis dong ya.
Tapi kalau ngomong-ngomong mengenai mahasiswa Indonesia yang ada di Beograd, Anda berapa banyak sih yang ada di sana?
Terus selain mungkin.
Berbuka puasa bersama, apakah juga ada kegiatan tertentu yang dilakukan?
Mungkin apalagi menjelang Lebaran mungkin.
mungkin ada bazar seperti itu
Seperti apa detailnya ini?
Di sini sekitar 15 mahasiswa, namun untuk yang muslim sendiri sekitar 8 orang.
Dan kita untuk buka puasa bersama, suka bersama-sama berdelapan orang tersebut.
Selain itu juga dari kita ini kan.
Terhimpun di salah satu organisasi mahasiswa Indonesia di Serbia, yaitu Keris.
Kita memiliki beberapa program untuk bulan Ramadan ini.
Salah satunya adalah program untuk ke panti asuhan.
Di minggu lalu kita melakukan penggalangan dana dengan cara menjual makanan-makanan khas Indonesia.
Dan nantinya dana tersebut akan dialokasikan untuk kepentingan panti asuhan.
Ade Puspita, ini kalau berbicara soal Serbia begitu,
Ini kan bukan.
Agamanya Muslim masih menjadi minoritas di sana.
Kristen Ortodoks di sana.
Kemudian bagaimana warga lokal melihat kalian berpuasa, apalagi ini untuk Puspita menggunakan hijab.
Seperti apa merespon mereka terhadap kalian, terhadap umat muslim di sana?
Karena kemungkinan besar karena Serbia ini bekas jajahan dari Ottoman, Turki.
Mereka sudah terbiasa dengan orang-orang seperti kami yang menggunakan hijab.
Dan tidak ada masalah untuk tinggal di sini sebagai Muslim.
Terus kegiatan favorit kalian kalau menjelang berbuka puasa?
Bukan cemilin telur asin kan ya?
Ada nggak sih?
Apa yang dilakukan biasanya?
Tempat-tempat menarik apa yang layak dikunjungi di Beograd?
Mana tahu nanti saya bisa ke sana juga di bulan Ramadan gitu kan.
Kalau menurut saya di Belgrade itu sangat indah.
Pertama, kalau mau ke Belgrade bisa ke Kalemegdan.
Benteng sejarah yang ada di Belgrade.
Juga ada Jalan Sekadarlia.
Jalan itu adalah Jalan Bohemian.
Dan banyak bunga-bunga.
Terutama jika musim semi seperti ini banyak bunga.
Terus apa lagi?
Lalu juga ada semacam danau artifisial, itu namanya ada Siganlia.
Di sana kita bisa melihat banyak orang yang berkegiatan di sana.
Walaupun Serbia tidak memiliki
Pantai.
Tapi mereka membuat semacam pantai di sekitaran sungainya.
Dan itu yang dinamakan Danau Adasiganlia.
Ini kalian berdua teman atau adik kakak sih?
Nah, ini nanti ada rencana mudik ya kalau Lebaran?
Karena baru datang ke sini bulan Januari, kita tidak mudik dulu mungkin di kesempatan berikutnya. Muhun.
Baik, mungkin bisa Ketika ditanya teman, awkward langsung.
Iya, jadi malu-malu gitu ya. Iya.
Tapi kan kalau kita berbicara mengenai.
Ini agak sedikit berbeda.
Kalau tadi kita ke Amsterdam itu mereka lagi musim panas.
Juga ke Inggris tadi ya, musim panas.
Tapi di sana musim semi.
Sepertinya cukup enak juga ya untuk menjalankan ibadah puasa di Serbia.
Terus kemudian dengan komunitas Muslim lainnya yang ada di Beograd itu,
Dari negara mana saja?
Dan seperti apa interaksi antara masyarakat Muslim Indonesia dengan Muslim dari berbagai belahan dunia lainnya di sana?
Seperti karena kita mahasiswa baru dan kita tinggal di dalam suatu dorm yang terdiri dari berbagai negara.
Seperti ada Mali, yaitu dari Afrika, lalu ada dari negara Palestina, dari negara Syria.
Kita melakukan puasa bersama-sama dan melakukan buka puasa juga bersama-sama.
Dan itu sangat menarik buat kami karena ini pertama kali kami bisa merasakan bagaimana atmosfer untuk berbuka puasa.
Bersama dengan orang dari berbeda agama.
Selain itu juga dari negara-negara itu biasanya kami melakukan sholat tarawih atau beribadah bersama-sama dengan mereka.
Unik juga dan juga biasanya nanti pada saat di Lebaran itu di KBRI akan ada seperti open house dan berbagai delegasi Muslim dari berbagai negara akan datang ke KBRI.
Ini udah buka puasa belum ya di sana sebenarnya?
Sudah, sudah.
Sudah baik. Bagaimana sih cara kalian menyiasati waktu yang pasti kan durasi berbeda begitu dengan Indonesia?
Apakah dengan masuknya musim semi juga ada berkurang durasi atau justru bertambah? Seperti apa detailnya puasa di Serbia saat ini?
Ya, kali ini yang benar-benar pertama kali kita beradaptasi di sini karena kita baru saja merasakan buka puasa masih kenyang, kita harus sahur lagi.
Dan waktu memang.
Berarti ini sholat maghrib, sholat isya, taraweh. Dan waktu malam
Malamnya itu hanya sebentar, jadinya untuk
Ya, silakan dilanjutkan.
Puspita dan Ade, ini kalian kan berbeda mungkin dari negara yang tadi kita sudah coba untuk berbincang begitu ya.
Musim semi di sana. Tetapi seperti apa sih detailnya puasa di Serbia pada saat musim semi lagi jatuh di sana?
Nah, itu kan kalau kita tadi menariknya begitu kita melihat ternyata mereka juga baru pertama kali ya di Beograd.
Ada kebudayaan culture shock sebenarnya ya.
Ada. 19 jam. Ada kali yang shock. Mereka sih kayaknya biasa.
Lumayan, karena tadi mereka bilang sholat maghrib, sholat isya, terawih ini harus dipercepat.
Tapi enak, bisa hemat kan? Sekali makan bisa beberapa jam seperti.
Apalagi tadi musim semi, Puspa. Enak loh kalau musim semi itu.
Bunga-bunga bermekaran, ya kan? Perasaan juga mungkin bermekaran, masa lalu dilupakan gitu.
Tapi tadi mereka, oh kita panggil lagi boleh, ini sudah tersambung sepertinya.
Halo Ade dan juga Puspita.
Nah, sudah tersambung kembali kita.
Ade dan Puspita, ini kan sudah beberapa hari menjelang Lebaran.
Kalian kalau Indonesia nih ada namanya.

Mall buka. Kalau di sana seperti apa?
Apa? Yang pasti mall di sini tidak ada great sale seperti great sale Lebaran. Cuma great sale biasa aja menjelang summer.
Ya, musim panas ada Great Sale juga, tapi bukan Great Sale Lebaran.
Oh, beda di sana. Tapi
Kalau nanti Lebaran dikasih hari libur atau ya udah beraktivitas seperti biasa?
Biasanya itu karena kita kan sekarang sedang menjalani.
kelas bahasa itu nanti akan ada kebijakan dari profesi profesi profesornya akan meliburkan
Profesor-profesornya akan meliburkan bagi siapa pun dari negara mana pun yang memiliki libur di negaranya sendiri-sendiri. Baik, tetapi dengan kalian
Sebagai umat muslim yang harus berpuasa, musim semi cukup bersahabat sebenarnya. Tetapi apakah
Di sana ada juga hal lain yang mengganggu kekhusyukan, misalnya seperti pedagang keliling begitu. Kalau
Tadi di Amsterdam katanya harus menjaga pandangan. Nah, seperti apa sebenarnya kalau di Serbia dalam Jaga mata.
Bulan Ramadan kali ini. Iya, pasti seperti itu. Untuk menjaga pandangan yang pertama. Terus juga karena
Kalau misalnya di Indonesia kan karena memang mayoritas Muslim dan ketika kita jalan keluar di
Jalan kan jarang yang makan atau minum di jalan. Kalau di sini seperti biasa, kita bisa melihat.
Orang makan di jalan, minum di jalan, dan itu yang menjadi lebih semangat untuk kita untuk beribadah.
Di sini. Baik, baiklah kalau begitu terima kasih sudah berbincang bersama kita, sudah.
Berbagi Ade Lanang Biantara dan Puspita tadi ya. Betul sekali. Terima kasih, selamat berpuasa.
Selamat berbuka untuk kalian, selamat melanjutkan buka puasanya.